Tuh, teksturnya sih creamy banget. Kita cobain, bismillahirrahmanirrahim. Halo, good morning.
Pemirsa, apa kabar? Semoga semuanya hari ini baik, sehat, seperti cuaca hari ini yang cerah.
Gitu ya. Nah, ini udah pada sarapan belum? Kira-kira hari ini yang belum sarapan, siapa yang punya
Stok pasta di rumah karena hari ini kita akan masak-masak pasta, tapi nggak biasa ya.
Kita agak spesial, tempatnya juga spesial karena saya hari ini berada di Grand Hyatt.
Jakarta. Menunya juga spesial, tapi tetap Anda bisa bikin atau praktekin di rumah.
Karena simple. Kira-kira saya mau masak apa? Selengkapnya di Morning Tips.
Oke, saya hari ini masaknya nggak akan sendiri. Saya sudah ditemani Chef Santo dari Grand Hyatt.
Jakarta. Halo Chef, sehat Chef? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Oke Chef, sebenarnya kan salah satu menu
Yang simple bisa bikin di rumah adalah pasta. Yes. Tapi hari ini kita bikin pastanya agak spesial nih ya, Chef.
Kita mau bikin apa hari ini, Chef? Kita mau bikin pasta dengan baby spinach, terus dengan
Mushroom champignon, lalu dengan ayam dan dengan tambahan sedikit keju dan krim. Oke, bisa dijelasin?
Bahannya ada apa aja, Chef? Bahannya kita di sini ada pasta tagliatelle, kita ada spinach baby.
Spinachnya, kita ada parmesan cheese, kita ada mushroom champignon Jamur. atau jamur kancing ya.
Kancing ya, bahasa Perancisnya jamur champignon. Champignon. And then ya, ini ada onion, ada bawang bombay, ada krim. Bawang bombay,
Ada jamur juga nanti buat garnish, terus nanti ada ayamnya. Oke deh, kita mulai langsung, Chef. Kita masak pertama.
Berarti ini pastanya udah direbus ya? Pastanya sudah direbus. Oke.
Terus saya bantu motongin ini deh, jamur Champignon atau jamur kancing Ya. Yes, motongin jamurnya. ya. Kita potong empat. Ini motongnya
Oil kalau bisa. Kita masukin onion ya. Oke, kita masukin dulu pertama bawang Bombay berarti ya. Bawang bombaynya. Yes. Kita
Tumis, ditumis sampai wangi. Ya, tumis sampai harum. Berapa lama kurang lebih ini, Chef? Kurang lebih 1 menit, 2 menit ya. Nggak usah lama-lama.
Ya. Oh, nah, ini ya, Sip, langsung kita masukin ayamnya. Ini ayam yang udah di fillet, Chef ya. Yes. Kita bisa pakai dada, bisa pakai kaki.
Oke, jadi tergantung selera tuh ya. Tergantung selera. Setelah kurang lebih 4 menit. Yes. Ini udah putih juga ayamnya, langsung kita masukin si jamurnya. Jamurnya.
Emang kalau pasta sih kayaknya paling cocok champignon ya. Paling cocok pakai jamur Champignon. Sampai agak coklat ya? Ya, sampai agak coklat jamurnya, sampai agak layu.
Kalau susu juga berarti sama ya? Sama. Treatmentnya langsung masukin aja. Sama treatmentnya.
Oh, kasih garam juga. Yes.
Mau pakai black pepper bisa, pakai white pepper bisa.

Jadi lebih yang ke hygiene-nya dia, lebih kebersihannya, lebih ke personality-nya juga.
Groomingnya, semuanya serba diperhatikan sama ISO ini. Benar, sekarang kita masukkan pastanya.
Bersama dengan spinachnya. Bener-bener. Karena kan biasanya kalau misalnya bikin di rumah nih, biasanya sausnya suka dipisah kan?
Yes. Benar. Oke, berarti tadi tipsnya tuh ya, masak pasta jangan terlalu mateng, nanti kemudian dimasak. Kita campur.
Bareng sama sausnya biar lebih meresap juga ini, Chef ya. Yes. Ini kita masukin sayurnya nih. Jangan terlalu
Boil juga tipsnya kalau memakai krim atau susu, karena apa? Karena seperti sifatnya juga santan.
Sama, ketika dia terlalu boil pecah. Oh, jadi pakai api kecil aja masak krim atau susunya ya? Benar.
Benar. Diaduk-aduk. Ini juga kita bisa kalau
Umpama kita di rumah mau agak pedas dikit, kita kan punya semacam kayak chili flake, cabai kering.
Cabai kering yang kasar itu ya? Ya, nah itu juga kita bisa masukkan ke sini. Oh, kalau yang doyan pedas. Jadi kalau yang doyan
Pedas. Nah, ini sudah selesai. Ih, simple. Simple gimana baunya? Baunya sih enak banget, creamy lagi.
Oke, sekarang kita taruh di atas piringnya ya. Oke. Wah, ini sih gampang banget nih bikin di rumah.
Mau taburkan cheese-nya? Banyak. Ini keju parmesan.
Di atas juga kita taruh mushroomnya. Ini mentah nggak apa-apa? Nggak apa-apa, mentah mushroomnya.
Karena kita iris tipis. Taruh lagi si Spinachnya. spinachnya. Wih, cantik dan gampang bikinnya. Ya. Tuh gampang.
Banget kan, nggak sampai 15 menit ya, Chef. Langsung jadi. Ini adalah pasta ala Chef Santo dari Grand.
Hyatt. Aduh, saya udah gak sabar banget mau nyobain. Chef, terima kasih nih, saya langsung mau makan nih di
Belakang ya. Terima kasih, Chef. Ya.
Nah, ini dia nih udah jadi yang tadi saya masak sama Chef Santo. Langsung kita cobain ya. Rasanya.
Seperti apa. Nah, tapi sebelum makan tetap jangan lupa untuk cuci tangan dulu.
Teksturnya sih creamy banget. Kita cobain, bismillahirrahmanirrahim.
Dia tuh creamy banget. Coba kita coba chicken sama jamurnya ya.
Enak, gampang juga bikinnya di rumah.
Jadi yang kira-kira nggak sabar langsung pengen coba bikin di rumah.
Ini saya kasih tahu bahan dan juga cara membuatnya.
Lanjut makan lagi.